Tanggal 14 November diperingati sebagai Hari Diabetes Sedunia.
Diabetes adalah penyakit kronis yang ditandai dengan tingginya kadar gula darah atau glukosa.
Berbagai penyakit komplikasi bisa terjadi karena diabetes, di antaranya stroke dan gagal ginjal.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin bahkan menyebut diabetes sebagai ibu dari segala penyakit.
Lalu bagaimana cara agar kita terhindar dari diabetes dan benarkah kita tidak bisa konsumsi makanan enak demi menghindari diabetes?
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Diabetes adalah penyakit kronis yang ditandai dengan tingginya kadar gula darah.
Zat gula sederhana yang banyak terdapat dalam tumbuhan dan hewan atau glukosa.
Merupakan sumber energi utama bagi sel tubuh manusia.
Namun, pada penyandang diabetes, glukosa tidak bisa digunakan oleh tubuh.
Glukosa yang tidak diserap sel tubuh dengan baik akan menumpuk dalam darah.
Kondisi ini bisa mengakibatkan berbagai gangguan pada organ tubuh.
Jika tidak terkontrol dengan baik, diabetes dapat menimbulkan komplikasi yang berisiko mengancam nyawa.
ketika terlalu banyak gula menyebabkan penyakit
Ketika terlalu banyak gula.
Menetap dalam aliran darah untuk waktu yang lama.
Hal itu dapat memengaruhi pembuluh darah.
Saraf, mata, ginjal, dan sistem kardiovaskular.
Komplikasi diabetes termasuk serangan jantung dan stroke.
Infeksi kaki yang berat hingga harus diamputasi.
Gagal ginjal stadium akhir, dan disfungsi seksual.
Walaupun termasuk penyakit yang tidak bisa disembuhkan.
Tapi penyandang diabetes tetap dapat beraktivitas normal.
Selama menjalani pola hidup sehat.
Penyandang diabetes dianjurkan konsumsi biji bijian berserat.
Dengan teratur, perbanyak buah dan sayur.
Mengurangi daging dan lemak jenuh.
Serta mengurangi konsumsi gula dan garam.
Tidak kalah penting, olahraga ringan yang teratur.
Seperti berjalan kaki bisa mengurangi risiko komplikasi diabetes.
Pada tahun 2021, International Diabetes Federation atau IDF.
Mencatat Indonesia berada di posisi kelima.
Negara dengan jumlah penderita diabetes dewasa.
Saat itu pengidap diabetes di Indonesia itu mencapai 19,47 juta jiwa.
Angka ini diyakini sebagai puncak gunung es.
Karena masih banyak yang tentu saja belum terdata.
Untuk membahasnya lebih dalam di studio saya sudah ditemani Aris Wibudi.
Ketua Perhimpunan Edukator Diabetes Indonesia atau PEDI.
Pak Dr. Aris, apa kabar?
Mbak Desi, berkat doa Mbak Desi.
Terima kasih banyak dan tentu saja kita doakan tetap sehat selalu.
Dan bagi kita juga agar tidak kena COVID lagi ya.
Sekarang katanya angkanya sudah mulai meningkat.
Tapi kalau kita lihat di Indonesia.
Indonesia ini angka diabetesnya itu semakin lama semakin meningkat.
Walaupun tadi kita sebut hampir 20 juta, tapi menurut saya ini pasti angka gunung es ya.
Kalau angka pastinya, apakah kira kira berapa, dok?
Aris yang orang Indonesia itu.
Kalau angka pasti memang belum ada yang tahu.
masih belum ada ya
Setiap saat pasti akan berubah.
Tapi memang sangat memprihatinkan buat saya sebagai orang yang bekerja di bidang diabetes, terutama edukasi.
Terlihat bahwa peningkatan kejadian diabetes, terutama diabetes tipe 2, makin hari makin bertambah.
Nah, ini bisa disebut sebagai kencing manis atau penyakit gula.
Dok Aris, tadi ada diabetes tipe 2 yang katanya paling lebih banyak diderita ya.
Oleh khususnya orang dewasa.
Bisa cerita sedikit itu sebenarnya diabetes ini penyakit apa?
Apa yang terjadi dalam tubuh kita.
Dan kira kira apa penyebab utamanya?
Terima kasih, Mbak Desi.
Diabetes tipe 2 itu sebetulnya merupakan
Manifestasi dari seseorang yang mengalami keterbatasan dalam pengolahan karbohidrat.
Secara genetik ada.
Tetapi kalau dari hari ke hari dia makannya tidak terkontrol, kemudian dimanifestasikan dengan perut yang gemuk.
Saya sendiri menyarankan penggunaan pengukuran adalah lingkar pinggang atau lingkar perut tidak lebih besar dari
Tinggi badan.
Itu internasional sudah mengikuti.
Selama itu bisa dijaga.
Rasio lingkar pinggang dengan tinggi badan 0,5 atau kurang.
Kejadian diabetes tipe 2 hampir bisa dikatakan.
Bisa ditekan ya.
Kenapa? Apa korelasi lingkar pinggang yang semakin melebar?
Dengan semakin meningkatnya posibilitas menderita diabetes.
Makin besar perut seseorang.
Itu akan berkorelasi atau berhubungan dengan ketidakmampuan fungsi insulin.
Itu kita sebut sebagai resistensi insulin.
Makin besar perut.
Makin terganggu fungsi insulin.
Bukan jumlah insulin ya, tapi fungsi insulin.
Fungsi insulin mungkin ini karena kita juga edukasi ya kepada orang awam.
Di mana diproduksi.
Dan kenapa seseorang itu bisa berkurang fungsi insulinnya?
Insulin itu mutlak harus ada untuk kehidupan.
Iya, hormon insulin yang diproduksi oleh sel beta pankreas.
Itu mutlak sekali harus ada.
Tetapi kalau
Peran insulin itu sendiri sebagai apa?
Insulin sendiri yang terutama.
Sebetulnya untuk membantu memasukkan gula atau glukosa ke dalam sel.
Tetapi kalau kita lihat secara keseluruhan.
Yang namanya insulin itu berfungsi luar biasa.
Banyak sekali untuk mekanisme dasar kehidupan.
Termasuk pertumbuhan dan sebagainya.
Kalau itu pas bagus.
Tapi kalau fungsinya dihambat karena kegemukan.
Maka akan terjadi berbagai macam konsekuensi yang mengikuti.
Salah satunya diabetes tipe 2.
Penyakit jantung koroner.
Itu induknya hampir sama semua. Oke.
Jadi ini kalau kita katakan ada tipe 1 dan
Tipe 2, ada tipe gestasional, ada tipe.
Jadi ada tipe 1, itu biasanya siapa yang menderita?
Tipe 1 biasanya.
Beda tipe 1 dan tipe 2?
Beda sekali ya, kalau tipe 1 itu tidak ada hubungan dengan keturunan.
Di mana ada kerusakan sel beta pankreas tanpa ada proses kegemukan dan sebagainya.
Tidak ada keturunan riwayat orang tua yang diabetes.
Ini memang sesuatu yang berhubungan dengan kerusakan atau kehancuran sel beta pankreas.
Yang tidak bisa menghasilkan insulin itu sendiri.
Berbeda dengan diabetes tipe 2 yang diawali dengan gemuk.
Itu insulinnya berlebihan awalnya.
Makanya disebut tipe 2 itu lebih karena gaya hidup.
Apa yang terjadi pada tubuh ketika kita menjadi obesitas ini?
Dan sehingga insulin ini dianggap sudah tidak lagi bisa berfungsi.
Atau pankreas ini tidak bisa lagi menghasilkan insulin.
Dan bahkan resisten terhadap insulin itu.
Jadi proses yang terjadi ini.
Apa kepada?
Jadi pertama saya katakan tadi bukan insulin tidak bisa menghasilkan.
Pertama pada waktu dia gemuk.
Insulinnya itu berlebihan.
Kenapa insulinnya berlebihan?
Karena fungsinya diganggu kan.
Ada waktu kita gemuk.
Itu ada proses peradangan.
Proses peradangan inilah yang kita kenal sebagai low grade chronic inflammation.
Dan ini mengganggu berbagai macam fungsi.
Salah satunya fungsi insulin.
Fungsi insulin sangat terganggu.
Untuk itu badan mengkompensir.
Pankreas membuat lebih banyak lagi insulin.
Sampai satu saat beberapa tahun kemudian.
Udah mencapai maksimum.
Mungkin mulai menjadi turun.
Turun, turun, akhirnya berkurang secara.
Bukan jumlah totalnya.
Tetapi relatifnya berkurang.
Sehingga terjadilah gangguan yang kita kenal diabetes tipe 2.
Jadi karena kalau kita istilahnya pompa lah.
Dan insulin ini tugasnya adalah Salah.
Membantu memasukkan gula ke dalam sel.
Nah, kalau insulin ini gagal atau resisten.
Sehingga tidak bisa lagi membantu gula masuk ke dalam sel.
Apa yang terjadi pada tubuh? Ke mana?
Gula itu akan beredar di darah.
Beredar di seluruh.
Dan itu mengganggu sekali.
Semua sel akan rusak.
Jadi untuk mendiagnosanya.
Mengetahui seseorang ini?
Diabetes atau tidak.
Selain mengukur lingkaran pinggang.
Tapi kan sekarang kalau saya lihat itu.
Banyak sekali kasus.
Lingkaran pinggangnya semakin lama semakin melebar.
Termasuk saya.
Tapi itu kan bukan berarti.
Dia mengidap diabetes ya.
Itu harus dites dulu.
Apa tesnya yang bisa membuktikan orang itu betul betul.
Memiliki gejala diabetes?
Yang pertama adalah.
Pemeriksaan glukosa darah.
Glukosa darah sewaktu.
Lebih dari 200.
Tapi glukosa darah sewaktu itu kan.
Range-nya banyak sekali.
Makanya lebih baik.
Tes glukosa darah puasa.
Ditambah lagi dengan diperkuat.
Dengan adanya pemeriksaan HbA1c.
Kita istirahat sebentar.
Tapi menurut saya.
Nih Pak Aris penting sekali ya.
Bagaimana untuk mengetahui.
Apa yang perlu kita lakukan?
Dan seberapa sering kita harus melakukan tes.
Glukosa ini untuk memastikan.
Apakah kita mengidap diabetes.
Tetaplah bersama kami.
Akan segera kembali. Anda masih bersama Insight with Desi Anwar, saya ditemani Aris Wibudi, Ketua Perhimpunan Edukator Diabetes Indonesia atau PEDI. Pak Aris, sudah berapa lama menjadi
Ibu dari segala macam penyakit nih.
Mbak Desi, mudah-mudahan.
Sesuatu yang baik ya.
Saya bergumul dengan edukasi.
Atau edukator ini.
dari tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh enam
Sudah cukup lama.
Kenapa waktu itu tertarik?
Untuk masuk ke bidang edukasi ini?
Ya, karena saya melihat bahwa sebetulnya.
Memang yang sebagian besar.
Atau terbesar dari diabetes.
Adalah diabetes tipe 2.
Dan diabetes tipe 2 itu adalah.
Penyakit karena gaya hidup.
Dan gaya hidup.
Itu hanya bisa diperbaiki.
Kalau kita bisa memberikan.
Edukasi yang benar.
Bukan hanya untuk.
Bagaimana mengelola diabetes dengan baik.
Tapi bagaimana kita bisa mencegah.
Dan menunda kejadian diabetes tipe 2.
Kalau tidak perlu menderita diabetes.
Ya, kenapa kita harus menderita?
Ini kan bisa dicegah.
Sebelum kita masuk ke pencegahan ya.
Gejalanya itu dulu.
Cara kita mengetahui.
Itu kan lewat testing tadi.
Jadi ada tadi.
Tes yang namanya gula darah.
Sebaiknya dilakukan dalam.
Kalau kita sebut.
Kadar gula yang seharusnya kita miliki.
Dan berapa kalau sudah kita sebut.
Dan sudah masuk ke diabetes.
Kalau dibilang normal sebaiknya kurang dari 100.
Kurang dari 100.
Jadi kalau ada tes angkanya.
Kita lihat kurang dari 100.
Kalau 100 sampai dengan 120.
Kalau 126 atau lebih.
Ini kan ada apakah semua orang itu rentan?
Atau memang ada yang.
Memiliki potensi potensi tertentu.
Atau faktor usia.
Atau ya itu tadi.
Pola hidupnya dan lain sebagainya.
Kira-kira profil orang yang.
Potensial untuk menderita diabetes seperti apa?
Yang potensial menderita diabetes.
Lebih gemuk di perut.
Yang tadi disebut ya.
Lepas dari dia mempunyai.
Keturunan dari orang tuanya diabetes.
Seseorang dengan riwayat keluarga.
Maka dia mendapatkan.
Lebih tinggi dibanding orang lain.
Yang tidak mempunyai.
Riwayat diabetes.
Pada keluarga.
Tapi kalau dianya memiliki pola.
Gaya hidup yang nggak sehat, dia tidak.
Dia tidak harus kan? Tidak harus.
Kalau usia kira-kira berapa biasanya?
Kalau sudah cenderung untuk menderita diabetes?
Apakah ada usia-usia yang di mana?
Orang lebih rentan.
Dulu, zaman dulu.
Di mana kita masih banyak gerak ya, itu biasanya setelah 40 tahun.
Tetapi saya juga prihatin.
Bahwa sekarang tingkat SD pun.
Sudah ada yang diabetes tipe.
Kedua.
Jadi karena berkaitan dengan.
Gaya hidup kita pola makan.
Dan juga mungkin supaya tidak stres.
Dan lain sebagainya.
Di lingkaran perut ini.
Dan saya lihat semakin banyak nih orang yang.
Baik laki dan perempuan ya.
Kenapa di perut?
Bukan lemak di tempat tempat lain.
Seperti di paha, di tangan.
Dan lain sebagainya.
Apa yang dalam lingkaran perut ini?
Yang sangat membahayakan.
Bukan membahayakan tapi yang merugikan.
Adalah lemak yang berada di sekitar usus.
Dalam rongga perut.
Bukan di bawah kulit.
bukan di bawah kulit
Katanya ke fatty liver itu juga.
Termasuk sekitar rongga perut.
Termasuk yang di fatty liver.
Adanya lemak di situ itu tidak bagus.
Dibanding misalnya di bawah kulit.
Ya, kalau lemak yang di dalam liver.
Mengganggu fungsi insulin di liver.
Yang kita bicarakan adalah mekanisme.
Itu sangat terganggu.
Harusnya liver itu bisa menyimpan glukosa.
Kemudian pada waktu malam.
Dia keluarkan sedikit demi sedikit.
Tapi dengan adanya.
Dia tidak bisa menyimpan glukosa.
Glukosa itu tetap beredar terus.
Tidak bisa disimpan di liver.
Kalau saya tidak nunggu gejala. Ya, kalau kita.
Gula darah puasa.
Maupun gula darah.
Itu yang berkala.
Yang bisa menghitung selama 3 bulan. Rata-rata.
Tapi gejalanya kalau sudah.
Apa yang bisa kita kenali?
Pada umumnya gejala itu timbul.
Setelah 6 tahun gula darahnya tinggi.
Di atas 125 tadi.
Selama 6 tahun.
Lebih dari 6 tahun biasanya itu.
Baru mulai ada gejala.
Lapar terus pengen makan.
Berat badan apakah meningkat terus atau bahkan?
Awalnya berat badan meningkat.
Kalau sudah semakin lama semakin buruk.
Nanti ada gatel-gatel.
Gangguan di kulit.
Itu ada hal-hal yang.
Ini efek karena banyaknya gula darah.
Jadi menimbulkan semacam apa di tubuh kita?
Sehingga bisa terjadi.
Misalnya tadi rentan.
Bahkan kalau tidak salah katanya bisa buta. Buta, iya.
Dan kalau di kaki bisa kena bakteri.
Kadang-kadang harus dioperasi.
Ini apa yang terjadi pada tubuh kita ini?
Karena kebanyakan gula.
Gula yang tinggi di dalam darah.
Itu akan menyebabkan gangguan pada semua pembuluh darah.
Kita sebut sebagai mikroangiopati.
Pembuluh darah kecil.
Pembuluh darah halusnya itu.
Sirkulasi atau peredaran darah.
Yang untuk organ-organ.
organ untuk syaraf
untuk macam macam terganggu
Jadi bisa kesemutan.
Syarafnya menjadi rusak.
Kenapa lebih rentan terhadap infeksi misalnya?
Ya, karena kalau gula darahnya tinggi terus.
Sel darah putih kita.
Tidak sempurna untuk melawan.
Bakteri dan virus.
Dan pada saat apa biasanya?
Gejalanya itu sangat sangat berat.
Itu berapa biasanya kadar gula?
Yang sudah ada di tubuh.
Sehingga menjadi buta.
Atau bahkan kena sepsis ya.
Dan ya itu.
Kena jamur dan lain sebagainya.
Itu prosesnya lama ya.
Kalau baru walaupun 400 kita tidak terlalu khawatir.
Tetapi kalau sudah lama.
Mulai gangguan penglihatan.
Itu gula darah di atas 400.
Sudah cukup mengkhawatirkan.
Dan tidak jarang di.
Sudah disertai infeksi.
Rata-rata dok, orang ke dokter.
Atau mulai suspek dia memiliki diabetes.
Ini pada tahap berapa?
Antara tahun 90-an.
Dengan sekarang sangat berbeda. Sekarang lebih sadar.
Sekarang lebih banyak medical check up.
Dan saya bersyukur.
Bahwa kita masih bisa.
Banyak berbuat dibanding dulu.
Dan cara untuk.
Atau mengurangi gejalanya.
Seperti apa sekarang?
Ini penyakit ini bisa diobati?
Bisa kembali ke normal?
Atau kalau kita sudah
Penyakitnya akan berada bersama kita seumur hidup.
Pertanyaannya luar biasa sekali.
Jadi sampai dengan.
Kira-kira 5-6 tahun yang lalu.
Doktrin atau stigma.
Bahwa diabetes tipe 2.
Adalah satu penyakit yang progresif.
Yang tidak bisa disembuhkan.
Jadi akan semakin lama semakin memburuk.
Tetapi bisa dikendalikan.
Dengan tujuan tadi.
Jangan sampai terjadi perburukan.
Tetapi 6 tahun terakhir.
Sudah mulai ada tanda-tanda.
Tetapi ada potensi.
Untuk membalikkan kembali.
Mungkin kita tunggu dulu.
Kita break sebentar.
Dr. Aris, tapi kita akan tetap kembali.
Terima kasih masih bersama Insight with Desi Anwar.
Ditemani oleh Aris Wibudi.
Ketua Perhimpunan Edukator Diabetes Indonesia atau PEDI.
Memperingati tanggal 14 November itu Hari Diabetes Sedunia, dan ini merupakan salah satu penyakit yang
Semakin sering diderita ya, bukan saja di Indonesia tapi di seluruh dunia dan semakin muda sekarang juga.
Karena sangat berkaitan dengan gaya hidup dan pola makan.
Pola makan yang baik dan pola makan yang buruk atau pola hidup ya, lifestyle yang baik dan buruk itu dulu.
Mungkin yang harus kita kenali sehingga ini bisa dijadikan salah satu cara untuk mencegah diabetes.
Apa apa saja yang harus kita hindari, apa yang harus kita konsumsi atau lakukan lebih banyak lagi untuk menghindari diabetes?
Terima kasih, Mbak Desi. Yang pertama adalah soal pola makan.
Sebaiknya pola makan itu kita menghindari makanan yang mengandung energi yang tinggi.
Misalnya banyak mengandung gula, banyak mengandung minyak. Itu kan namanya high density food ya.
Ini lebih baik kita hindari.
Oke, contoh-contohnya, karena katanya kalau makan yang putih-putih itu yang high energy seperti nasi putih.
Roti dari tepung putih, minum minuman manis dan lain sebagainya. Ini tentu termasuk dalam yang harus dihindari ya.
Saya setuju demikian.
Tetapi tidak mungkin orang.
Tidak makan nasi, tidak mungkin orang tidak makan roti.
Gimana caranya? Tambahkan sayur sebanyak mungkin.
Kemudian jangan lupa untuk asupan proteinnya sesuai dengan berat badan dia.
Supaya tidak terjadi penurunan dari metabolisme.
Kalau kita mengurangi makanan terlalu drastis, metabolisme kita juga turun.
Apalagi yang kita bisa konsumsi atau kita bisa lakukan untuk mengurangi, mencegah diabetes?
Yang pertama adalah.
Olahraga atau gerak ya, sebetulnya gerak itu penting sekali.
Di mana kita harus membentuk massa otot.
Otot itu metabolisme bumper yang paling bagus.
Jadi semakin orang memiliki otot itu metabolismenya itu semakin
Makin bagus ya.
Jadi jangan hanya sekedar pengurangan berat badan, tetapi kita tadi lebih bagus menggunakan perbandingan antara lingkar perut dengan tinggi badan.
Sehingga kita bisa tahu benar.
Bahwa orang ini tidak kelebihan lemak dan ototnya cukup.
Nah, ini menurut saya ini agak susah nih orang mengatakan, wah ini bagaimana nih cara.
Tapi sebenarnya perlu disiplin saja ya, Pak Aris.
Karena kalau tidak dicegah dan ini terus menerus terjadi, dampak diabetes ini kita bisa gagal ginjal.
Kita kena stroke, ya, penyakit jantung, koroner, dan lain-lain tadi kita sebut.
Matanya jadi.
Kita sering kena infeksi dan tentu saja banyak lagi gangguan yang kita tidak inginkan.
Tapi obatnya, ya tadi disebut ada obatnya kalau sudah kena, tapi juga ternyata bisa remisi.
Istilahnya kalau divonis diabetes itu tidak untuk selamanya.
Kita bisa kembali paling tidak menormalisasikan lagi kadar gula dalam tubuh.
Pertama, kita akan bisa melihat dulu kapasitas sel beta.
Pankreasnya sudah hancur apa belum?
Kalau kapasitas sel beta pankreasnya masih lumayan.
Jadi pankreasnya masih sehat lah istilahnya.
Ya, istilahnya masih kelenger sedikit gitu.
Belum rusak sama.
Dengan penurunan berat badan, tapi terutama penurunan massa lemak dan peningkatan massa otot.
Berapa lama dibutuhkan untuk kembali ke
Titik remisi ini kalau kita disiplin ya.
Ya, tentu kita berharap antara satu tahun mulai membaik.
Jangan berharap 2 minggu.
Kita harus bertahap.
Mengembalikan metabolisme badan itu jangan mendadak karena terjadi badai.
Badai metabolisme nggak bagus.
Lebih baik bertahap sehingga kita bisa menyesuaikan sampai yang terbaik.
Jadi untuk selama pankreasnya masih bisa ditolong lah, belum rusak sama sekali.
Apa yang dianjurkan oleh Dr. Aris minimal untuk 3 bulan atau 6 bulan dan satu tahun supaya.
Jangan konsumsi karbohidrat yang sederhana.
Seperti gula-gula, semua bentuk gula, apa pun gulanya, madu itu sebaiknya tidak.
Apalagi gula putih ya.
Ya, gula putih itu kan sering kali tersembunyi.
Ya, minum minuman botol.
Kemasan itu. Gula.
Kita belajarlah membaca label.
Label itu ada, kadang-kadang ada tulisan no sugar added.
Kalau nasi putih misalnya.
Nasi putih sebetulnya juga sebetulnya alam.
Tetapi kalau dikasih gula itu sudah tidak alam lagi.
Yang merusak adalah tambahannya.
Kalau dalam minuman misalnya dia bilang no sugar added, tolong perhatikan.
Sugar memang sugar itu di gula putih, tapi sering kali orang itu jahat.
Tetapi dia menambahkan glukosa.
Bukan sugar kan glukosa.
Lebih jelek lagi.
Jadi kita harus baca label.
Jadi yang penting kita kurangi gula.
Apalagi yang harus dilakukan tadi?
Olahraga rutin berapa kali seminggu?
Pada umumnya kita sarankan 5 hari seminggu.
Dengan istirahat 2 hari.
Ada kalau olahraganya lebih berat, istirahatnya 3 hari.
Olahraga hari ke-1 dan kedua, ketiga istirahat.
Keempat dan kelima olahraga.
Keenam dan ketujuh istirahat.
Atau 1, 2, kemudian 4, 5, 6 olahraga.
Yang tadi yang ketiga dan ketujuh istirahat.
Tapi apalagi yang harus dilakukan, dok?
Supaya kita bisa mencegah minimal untuk mengurangi lingkaran di perut.
Ya, pertama jelas harus mengurangi.
Kalau tidur misalnya.
Tidurnya.
Tidur ya, tidur itu sangat berpengaruh.
Tidur itu kalau bisa tidak lewat dari jam 11 malam.
Karena kita butuh growth hormone. Ya.
Kemudian bangun kurang lebih 7 jam.
Oke lah 6-7 jam, yang penting kualitas tidurnya baik.
Dan tentu saja mengurangi jumlah makanan yang dimakan kan?
Sekarang kalau kita, makanya tadi masa Covid jumlah makannya.
Obatnya kalau memang pankreasnya itu sudah betul-betul.
Kalau obat sebetulnya tidak usah khawatir, Mbak Desi.
Banyak bener tiap tahun ada yang baru.
Sebetulnya nggak usah khawatir.
Jadi di sini kita harus pisahkan antara tugas dokter yang di rumah sakit.
Itu adalah mengatasi diabetes.
Sedangkan saya sebagai dokter ada dua pihak.
Ada dua sisi. Yang pertama mengobati.
Atau memberikan obat untuk menurunkan gula darah.
Yang sisi lain yang saya lebih sukai adalah mencegah.
Dan lebih murah juga.
Tapi lebih sulit.
Nah ini mungkin karena kita waktunya sudah hampir habis.
Bisa diulang lagi bagaimana menjaga supaya kita kalau bisa hidup semakin sehat.
Dan bebas dari diabetes.
Apa yang perlu kita ingat tadi, poin-poin yang penting?
Yang pertama gaya hidup kan ya.
Biaya hidup terdiri dari dua.
Pola makan dan kegiatan atau latihan fisik.
Pola makan, usahakan sayur sebanyak mungkin.
Proteinnya secukupnya dengan berat badan.
Misalnya 1 gram per kilogram berat badan protein.
Kemudian karbohidratnya hindari karbohidrat yang simple. Simple.
Baiknya yang kompleks lebih bagus.
Bisa dipakai low glycemic ya.
Itu baik sekali.
Bagaimana caranya supaya nggak lapar?
Kurangi minyak-minyak yang tidak sehat.
Jadi sebenarnya kalau kita menderita diabetes.
Tapi pankreas kita masih tertolong.
Lah ini bisa di kita remisi.
Bisa kita membalikan level kadar gula kita ke normal dengan usaha.
Salah satunya juga katanya intermittent fasting atau puasa.
Itu bisa membantu Pak Aris.
Dari data yang ada.
Intermittent fasting itu membantu.
Tetapi harus diukur.
Kapan kita mulai makan?
Artinya kita intermittent fasting harus ada kapan mulai makan kan.
Break fastingnya kapan?
Kemudian apa yang kita makan?
Kalau kita cuma sekedar, wah saya bisa 18 jam nggak makan.
Kemudian setelah makan kita makannya tetap kadar gula darah tinggi.
Glukosanya, artinya karbohidrat sederhananya juga tinggi.
Yang nggak jadi.
Malah jadi nggak karu-karuan.
Dan kita ingin tahu mungkin dari Dr. Aris sendiri.
Kebiasaan-kebiasaan yang selama ini sebagai contoh apa yang dilakukan?
Dokter, apa yang dimakan oleh dokter dan juga berapa kali dan olahraga apa.
Karena biasanya kalau masalah olahraga ini susah ya.
sulit sekali ya
Buat orang berubah untuk.
Ini kan masalah disiplin.
Kalau saya untuk paling simple diawali dengan makan perbandingan 1:1:2.
Artinya karbohidrat atau nasi.

Proteinnya daging, tahu, tempe, ikan, satu mangkok.
Kemudian sayurnya kalau matang 2 mangkok.
Jadi sayurnya dua kali lipat ya?
Itu berapa kali sehari?
Sehari boleh 3 kali, boleh 4 kali.
Tapi kalau dia mau lapar, mau makan lagi, komposisinya harus
Kemudian olahraga yang mendasar adalah jalan kaki 30 menit setelah makan.
Pagi, setelah makan siang, dan setelah makan malam.
Jadi 3 kali sehari, berapa lama?
Hanya 30 menit.
Dr. Aris, terima kasih banyak atas edukasinya.
Penting sekali, harus diingatkan terus menerus ya.
Karena ya pada intinya agak susah kalau biasa kita bicara mengenai pola hidup ya.
Karena wah banyak terlalu sibuk, stres, tidak ada waktu dan lain sebagainya.
Tapi sangat sangat penting untuk kita lakukan kalau kita ingin mencegah dan terhindar dari.
Ibu dari seluruh penyakit.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar.
Masih akan kembali dengan narasumber lain sesaat lagi.
Bersama Insight with Desi Anwar, topik kita mengenai memperingati Hari Diabetes Sedunia yang jatuh pada tanggal 14 November.
Nah, ternyata diabetes itu penderitanya tidak hanya menyerang orang dewasa, anak-anak dan remaja juga berpotensi mengidap penyakit gula darah ini.
Nah, saat ini saya sudah ditemani Arief Novianto dari Ketua Yayasan IKADAR atau Komunitas Bagi Anak dan Remaja Penderita Diabetes.
Pak Arief, apa kabar?
Ya, kita tadi sudah banyak berdiskusi dengan Dr. Aris khususnya mengenai diabetes tipe 2.
Ini yang lebih sering kita temui dan karena berkaitan dengan gaya hidup dan pola makan dan serta pola gerak ya.
Seperti olahraga dan lain sebagainya.
Tapi tipe 1 ini agak berbeda.
Nah, Pak Arief, Anda.
Mengetuai ini IKADAR ini yang khusus fokus kepada anak-anak dan remaja ya penderita diabetes ini, apa dan kenapa?
Dan kita bicara tipe dia satu ya saat ini.
Tipe 1 sebetulnya memang agak susah dideteksi ya.
Karena memang kami seperti mendapat anugerah tiba-tiba menjadi orang tua yang memiliki anak penyandang DM.
Karena memang tidak bisa dihindari.
Kalau melihat potensi dari garis keturunan pun tidak ada.
Dari gaya hidup normal normal saja.
Rata-rata anak penyandang DM tipe 1 itu kondisi badannya kurus, normal gitu.
Jadi ya hanya tiba-tiba saja anak kami mungkin bergejala yang ada beberapa orang tua yang oh ternyata gejalanya seperti gejala penyandang DM tipe.
Makan, banyak minum, banyak buang air kecil.
Nah, kalau untuk anak-anak ini tanda yang paling jelas ngompol.
Problemnya adalah ketika sudah mencapai tahap yang agak memburuk, misalnya sesak nafas, dibawa ke vaskes, yang terjadi adalah salah diagnosa.
Oh, ini paru-paru, radang paru-paru.
Sementara banyak orang tua yang mungkin sebagian besar tidak tahu bahwa salah satu gejala yang sudah akut itu adalah sesak nafas.
Karena mengalami ketoasidosis.
Nah, itu juga yang membuat kemudian terjadi dalam tanda petik ya, salah diagnosa.
Itu yang memperburuk keadaan sebetulnya.
Oke, mungkin mulai dari awal dulu Pak Arief, waktu itu berapa usia anak Pak Arief ketika pertama kali dideteksi ada sesuatu yang mungkin perlu dicek ke dokter?
Apa apa saja, usianya berapa, dan apa langkah yang diambil setelah itu?
Anak saya waktu itu usianya 6 tahun. 6 tahun.
Yang tiba dia banyak makan, banyak minum.
Sebelumnya tidak pernah?
Sebelumnya tidak pernah. Biasanya dia hanya makan sekali, sekarang makan dua kali, sekali makan dia nambah dan begitu sangat.
Apa ya, exciting gitu. Wah, aku makan.
Jadi sebenarnya nafsu makannya. Tapi biasanya orang tua tuh melihat, wah, anaknya nafsu makannya.
Semakin langsung dikasih terus, dikasih terus, banyak minum.
Lesu, tanda lesu, terus dia apa ya, luka yang beberapa lama tidak sembuh-sembuh. Kami waktu itu tetap tidak menyadari. Kurus badannya.
Jadi walaupun makan.
Badannya tapi mengkurus.
Badannya tidak tambah gemuk.
Tidak gemuk malah kurus, saya pikir ini anak cacingan ya karena perutnya buncit dan segala macam.
Sampai kemudian dia ngompol. Ketika dia ngompol kami masih belum sadar ya.
Berapa kali sehari dia bisa? Hanya ngompol dia.
Sekali, tapi ketika dia buang air kecil itu bisa sejam, bisa per 30 menit dia ke kamar mandi.
Puncaknya adalah ketika kami bepergian keluar kota, tiba anak kami adalah anak yang bersih ya.
Dia tidak mau buang air kecil di toilet yang kotor, harus cari yang bersih, pom bensin yang bersih dan segala macam.
Ini di pinggir jalan dia mau, begitu dia mau di pinggir jalan, ibunya langsung, ini anak kayaknya kena diabetes gitu.
Oh, jadi ibu udah suspek.
Jadi istri mamanya langsung ini kena diabetes. Sampai rumah kami melihat textbook ya, karena kami biasa mencari di textbook.
Kami runtut memang betul ujungnya itu diabetes karena kencingnya warnanya normal, segala macam larinya ke diabetes.
Kami bawa ke dokter umum, ke dokter biasa. Dokter bilang ini radang paru-paru karena anak saya sesak.
Sementara ibunya ngotot, enggak.
Ini cek gula darah, kita nggak mau di rongsen, maunya cek gula darah. Akhirnya kami cek gula darah, memang tinggi ternyata.
Berapa waktu itu tingginya?
Gula darah puasa itu 275, gula darah 2 jam setelah puasa itu.
Oh, jadi tinggi, lumayan tinggi.
Ya. Setelah itu kami dirujuk ke dokter anak. Nah, dibawa ke dokter anak, dokter anak pun menyatakan bahwa oh ini kasus yang tidak pernah kami tangani gitu.
Jadi saat itu dokter anak mereferensikan kami.
Untuk ke dokter endokrin anak.
Dan akhirnya.
Situ betul didiagnosa.
Jadi sejak itu kami ketemu dokter endokrin anak.
Dan positif memang anak kami DM tipe 1 setelah melalui cek lab sebetulnya.
Ya, jadi ini perjalanan cukup panjang, tapi tampaknya harus melakukan riset sendiri.
Dan bahkan dibawa ke dokter juga dokternya memberikan diagnosa yang tidak sesuai.
Jadi makanya edukasi semacam ini penting dan perlu.

Memang jarang sekali orang tua yang dalam tanda petik sadar bahwa anaknya ada tanda DM.
Karena kan sangat jarang gitu terjadi.
Ya, kalau tipe 2 sudah sering lah.
Dan ini kita bisa kelihatan secara fisik juga dan mungkin pengetahuan terhadap itu juga sudah banyak ya.
Pak Arief, kita istirahat sebentar.
Tapi ini penting sekali karena ini juga edukasi khususnya bagi orang tua.

Atau anak anak yang memiliki gejala gejala yang mungkin bisa saja ke arah DM itu.
Kita istirahat sebentar, tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Saya bersama Arief Novianto, Ketua Yayasan Ikadara atau Komunitas bagi Anak dan Remaja Penderita Diabetes.
Dan juga Arief memiliki seorang anak yang menderita DM ya, diabetes mellitus pada usia 6 tahun.
Baru pertama kali diketahui, sekarang sudah berapa usia anaknya?
Sekarang masuk umur 19 tahun.
Tahun. Jadi sekarang bagaimana ini diabetesnya masih?
Masih ada, nah ini yang mungkin perlu diketahui oleh orang tua.
Satu itu kan insulin sudah tidak bisa diproduksi di pankreasnya ya.
Jadi kami para orang tua yang memiliki anak penyandang DM tipe 1 harus bersiap secara mental bahwa anak kami itu akan menggunakan insulin suntik seumur hidupnya.
Tidak ada obatnya untuk membalikan atau menyembuhkan?
Sampai saat ini mungkin belum ada obat.
Baik itu oral atau yang lain ya.
Memang ada teknologi teknologi yang baru yang bisa digunakan.
Tetapi tidak semua keluarga mampu menjangkaunya karena harganya yang cukup premium.
Bagaimana selama ini kan sudah usianya 19 tahun.
Sejak 6 tahun itu seberapa, bagaimana pola pengobatannya dan apakah ada perubahan dari pola makan, pola hidup yang harus dilalui?
Bagaimana supaya biasanya kan anak mereka ingin independen, mereka aktif.
Ada pendekatan ya, masing-masing orang tua memiliki pendekatan yang berbeda.
Saya menggunakan pendekatan bahwa saya tidak perlu malu punya anak DM.
Anak saya tidak perlu malu menjadi penyandang DM.
Maka sejak kecil dia selalu kami perkenalkan ke masyarakat.
Umum. Hei, kamu ini penyandang DM.
Nggak usah malu suntik di mana pun.
Kalau perlu ada orang tanya, kamu jawab bahwa saya penyandang DM.
Jadi saya selalu mengajarkan anak saya nggak boleh sembunyi-sembunyi kalau lagi suntik.
Nah, itu suntik harus suntik insulin ya, itu harus berapa kali sehari?
Suntik insulin itu setidaknya ketika dia mau makan besar ya.
Dia mau makan besar dan setiap mau tidur. Minimal jadi setidak-tidaknya 4 kali.
Walaupun memang ada yang menganjurkan setiap mau makan.
Artinya dia mau makan besar, mau makan snack, suntik.
Tergantung masing-masing dokternya yang mengajarkan.
Tapi kami menggunakan yang setiap mau makan besar suntik.
Nah, yang waktu kecil tentu dibantu untuk disuntik atau apakah dia diajarkan untuk menyuntik dirinya?
Awal-awal itu yang kami ajarkan adalah bagaimana dia mengenal dengan alat-alat yang akan dia pakai.
Misalnya glukometer, alat cek gula darah.
Alat gula darah itu kan selalu harus dia bawa ke mana-mana.
Dia harus selalu cek gula darah setiap mau makan dan 2 jam setelah makan.
Kalau dia tidak lakukan, dia lupa, apakah pernah ada insiden dia lupa?
Dan apa yang terjadi konsekuensinya kalau?
Konsekuensinya adalah dia tidak bisa menghitung berapa dosis insulin yang harus dia suntikan saat mau makan.
Karena dari gula darah yang dia ketahui saat sebelum makan.
Dia bisa memperkirakan ada dosis.
Kalau anak saya menggunakan insulin basal bolus.
Insulin basal bolus itu insulin kerja cepat dan kerja lambat.
Jadi dia setiap mau makan dia harus insulin kerja cepat.
Nah, insulin kerja cepat itu dosisnya sangat fleksibel.
Jadi dosis koreksi itu ada dosis yang dihitung berdasarkan kelipatan kalau gula darahnya tinggi.
Dan kelebihan makan karbohidrat yang akan dia makan.
Tanpa dia cek gula darah sebelum makan, dia tidak akan tahu nih.
Berapa dia suntik.
Walaupun pada kenyataannya ketika mereka sudah besar ada rasa jenuh.
Orang tua pun ada rasa jenuh melihat si anak akan cek gula darah terus.
Biasanya sudah pakai jurus kira-kira nih.
Gula darah kamu gimana, badan kamu gimana, enak nggak?
Tinggi kayaknya deh gitu kan.
Ya udah suntiknya berapa?
Dan dia bisa melakukan itu sendiri sekarang? Anak.
Sejak usia berapa?
Sejak usia.
8 tahun. Dia bisa menyuntik diri.
Ketika dia sudah mulai mencuri-curi makan, dia minta izin bawa insulin dan alat cek gula darah ke sekolah.
Tadinya kami tidak paham ya kenapa nih anak tiba-tiba mau suntik sendiri.
Ternyata di sekolah dia sudah mulai dibagi temennya makan segala macam.
Tapi paling tidak dia sadar dia harus menyuntik diri.
Nah, kalau dia lupa, nah ini kan penting ya.
Dia tidak menyuntik dirinya.
Apa yang bisa terjadi?
Lupa itu memang parameternya berbeda ya.
Lupa karena memang anak ini tadinya sudah terbiasa suntik, kemudian lupa.
Atau anak ini memang berhenti tidak mau suntik.
Kalau dia lupa, masih dalam range selagi dia masih suntik, kegawatannya masih agak bisa dihindari.
Problemnya adalah ketika si anak sudah mulai tidak mau suntik.
Nah, ini yang menjadi masalah karena taruhannya adalah jiwa gitu.
Ketika dia sudah tidak mau suntik dalam tempo waktu yang sekian lama, kegawatannya terjadi.
Dia harus masuk ICU dan segala macam karena keton dalam darahnya tinggi dan segala macam.
Iya, itu yang kemudian banyak membawa kematian pada diabetes tipe 1.
Diabetes anak ya.
Terutama ketika dia mengalami ketoasidosis.
Orang tuanya pun tidak paham atau tidak memiliki pemahaman yang kuat tentang bahwa anak ini mengalami ketosidosis.
Ketika dia membawa ke fasilitas kesehatan, si orang tua hanya bilang anak saya sesak.
Tapi dia orang tua tidak pernah bilang anak saya penyandang DM.
Anak saya kemungkinan gula darahnya tinggi, ketonnya tinggi. Tidak.
Nah, ketika dia membawa itu, kemudian dalam tanda petik ya terjadi salah SOP.
Misalnya dari vaskes yang tidak siap.
Yang terjadi kemudian saling tuduh.
Orang tua merasa malpraktek dan segala macam.
Kalau saya memandangnya orang tua pinter dulu.
Pinter dulu, kemudian bisa menghindari hal yang seperti itu.
Karena penyandang DM tipe 1 tidak hanya di kota besar.
Di kota-kota kecil pun yang tidak ada dokter endokrin anaknya.
Itu banyak. Dan ketika itu terjadi, penanganannya sangat susah.

Kami sebagai orang tua itu selalu dilatih untuk bisa mandiri.
Mandiri itu yang penting.
Bagaimana kami bisa menghadapi kegawatan.
Atau ketika kami paham soal kegawatan, kami bisa menghindari.
Contohnya saya tidak bisa menggunakan parameter saya.
Tapi selama anak saya menjadi penyandang DM.
Alhamdulillah selama 13 tahun ini kami tidak pernah membawa anak saya ke rumah sakit.
Anak saya tidak pernah mengalami kegawatan.
Walaupun gula darahnya tidak begitu bagus ya.
Tetapi karena kami mengajarkan dia cukup.
Jadi dia selama ini masih sehat, aktif, masih bisa.
Dia sehat, aktif, banyak mengikuti kegiatan.
Walaupun secara fisik mungkin tidak seperti ya metabolismenya.
Dia kurus gitu.
Kurus, agak lesu, tapi kemarin cek mata masih oke.
Jadi masih relatif.
Secara mental juga.
Iya, yang penting dia happy, kami happy gitu ya.
Nah, ini Ikadar ini.
Apa kira-kira yang ingin dicapai dengan adanya komunitas?
Pasti tentu saja mengedukasi ya orang tua yang memiliki anak dan remaja yang menyandang.
Poin utama adalah menyadarkan orang tua yang memiliki anak penyandang DM untuk, dalam bahasa saya adalah ikhlas.
Ketika kita ikhlas, ke depannya itu sangat mudah.
Selama kita tidak ikhlas, hidup itu ya hanya dipikirkan hari ini.
Misalnya ada orang tua yang memiliki anak penyandang DM baru usia 3 tahun.
Tapi sudah memikirkan jauh sekali kalau anak saya nanti cari jodohnya bagaimana.
Ya udahlah, tidak usah dipikirin dulu gitu kan, itu masih jauh sekali.
Sekarang aja dulu gitu di anaknya ditata laksana dengan baik dan segala macam.
Tidak usah menciptakan kekhawatiran.
Yang terjadi kami adalah menciptakan kekhawatiran yang belum tentu terjadi.
Dan anaknya bahkan jadi ikut khawatir.
Nah, apa support yang diberikan oleh Ikadar selain edukasi ini?
Semacam mental moral support juga.
Dan ini kan dengan anak ini menyandang DM berarti kan harus disuntik, harus punya akses terus menerus terhadap obat-obatan.
Dari segi biaya dan lain sebagainya ini bagaimana ini?
Apakah di cover oleh BPJS?
Khusus untuk tipe 1 ini bagi anak? Tipe 1 ini di rumah sakit.
Di BPJS memang mengcover insulin ya, mengcover insulin.
Walaupun tidak semua rumah sakit menerapkan, menerjemahkan kebijakan BPJS dengan sama.
Ada rumah sakit yang membatasi insulin.
Ada rumah sakit yang mengcover semua insulin.
Rumah sakit-rumah sakit pendidikan menyediakan jarum.
Rumah sakit Pemda, RSUD misalnya.
Menyediakan jarum tapi tidak sebanyak rumah sakit pendidikan.
Misalnya hanya satu pen, satu jarum, tapi di rumah sakit pendidikan bisa memberikan 30 jarum segala macam.
Glukometer yang menjadi kendala ya.
Alat gula darah ini yang menjadi kendala.
BPJS oke menanggung insulin.
Tetapi komponen terbesar juga adalah cek gula darah strip.
Itu pasti kan ada biaya keluar juga.
Jumlah dokter yang paham, yang bisa menangani apa kira kira bagaimana?
Sudah cukup dengan.
Sangat kurang ya.
Masih kurang ya pemahaman terhadap.
Saya agak mungkin sekitar baru 60 dokter di seluruh Indonesia. Seluruh Indonesia.
Kalau saya tidak salah di Kalimantan itu hanya ada dua dokter.
Itu hanya ada di Banjarbaru.
Di Irian hanya ada satu.
Di Jakarta banyak.
Di Bandung hanya ada.
Jadi masih sangat terbatas ya.
Jadi pemahaman edukasi ini sangat penting.
Terakhir, Pak Arief, tadi pertanyaan saya mengenai support yang diberikan oleh Ikadar dengan bergabungnya dalam komunitas ini.
Apa kira kira yang bisa membantu?
Yang bisa saya lakukan adalah sebetulnya meminta orang tua untuk segera move on sih.
Kalau dibilang mengedukasi terlalu berat karena kapasitas saya bukan sebagai edukator.
Tapi berbagi pengalaman.
Kadang saya menyiapkan waktu 24 jam untuk menerima keluhan atau ini ada beberapa keluarga yang baru terdiagnosa.
Gimana sih cara ini kok anak GD anak saya tinggi sekali.
Apa yang harus saya lakukan dan segala macam.
Bagaimana cara menghitung makannya.
Itu biasanya saya lakukan adalah mengajari orang tua untuk menghitung makan misalnya.
Karena tidak semua orang tua punya akses ke ahli gizi.
Tidak semua ahli gizi dalam tanda petik berkompeten menangani anak DM tipe 1.
Jadi kalau menghitung masih agak bisa.
Nah, itu yang kami tularkan, saya tularkan ke orang tua.
Bahwa kalau kalian sudah bisa menghitung makan.
Bisa menghitung karbo, segalanya itu jadi mudah.
Anak tidak perlu dibatasi makannya.
Jadi bisa makan apa saja.
Boleh makan apa saja, tapi bukan sebebas-bebasnya ya.
Boleh makan apa saja.
Boleh dia makan apa yang dia suka.
Baca kemasannya dengan baik.
Lalu sesuaikan dosis insulinnya.
Jadi anaknya Pak Arief sekarang sudah paham itu semua.
Apalagi sudah remaja ya.
Ya, mudah.
Dan sehat.
Selalu dan apa dia sudah masuk kuliah?
Hari tahun ini sudah mulai kuliah.
Dan dia tidak pernah mengeluh ya.
Dia hanya risih. Dia,
Alhamdulillah anak saya merasa tidak pernah dibully ya.
Kamu pernah dibully sih? Enggak.
Nggak pernah dibully. Saya cuma, dia bilang saya hanya risih karena kadang-kadang temannya mengingatkan.
Hei, kamu udah suntik belum?
Itu yang buat dia risih.
Tapi kalau dia merasa bahwa temannya membuli dia, dia itu tidak pernah merasa sih.
Memang kalau punya penyakit bukan ya tidak bolehlah dibully.
Ini mungkin apakah terjadi, Pak?
Yang selalu saya mencoba tekankan ke orang tua bahwa anak kita itu tidak sakit.
Itu poin pentingnya.
Karena kalau orang tua merasa anaknya sakit, dia berusaha untuk anaknya bisa sembuh.
Sementara DM tipe 1.
Ini adalah secara medis.
Kronis tidak bisa disembuhkan.
Jadi kenyataan itu yang harus kita terima dulu.
Bahwa anak kita sebaiknya jangan disebut sakit.
Jangan sekali-sekali menyebut anak kita divonis.
Termasuk mohon maaf, tolong anak kita jangan disebut penderita.
Kita nggak mau anak kita menderita gitu loh.
Dia harus jadi penyandang.
Dia harus menyandang kondisi diabetesnya seumur hidup.
Biarkan dia nyaman gitu dengan kondisi itu.
Jangan kita sebagai orang tua mengajarkan anak kita, eh kamu menderita.
Ini pelajaran yang penting sekali.
Edukasi yang penting lagi.
Ini penyandang diabetes.
Dan kalau ini terus secara disiplin dilakukan, menyuntikkan insulin dan juga selalu waspada.
Anak bisa tumbuh kembang dengan sehat. Dan saya pun
Dan saya pun saat anak saya kecil, saya tidak menggunakan kata suntik.
Eh, kamu insulin dulu ya.
Karena kata suntik, orang tua pun takut suntik.
Saya tuh paling takut suntik gitu kan.
Kemudian kami menggunakan kata, "Hei, kamu insulin dulu."
Insulin dulu, kamu cek dulu untuk cek gula darah.
Artinya kita menghindari kata-kata yang membuat kami sendiri takut.
Baik, terima kasih banyak Pak Arief atas sharingnya.
Dan menurut saya ini juga sesuatu yang harus diingatkan.
Bahwa ini kita harus accept ya dari awal.
Bahwa ini merupakan penyakit yang tidak bisa disembuhkan.
Jadi kalau bisa ya kita harus terima dari awal.
Dan ada langkah langkahnya untuk supaya semua ini bisa diatasi.
Sekali lagi terima kasih.
Dan demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan YouTube CNN Indonesia.